Banjir kembali menggenangi pemukiman warga di Kebon Pala, Kampung Melayu, Jakarta Timur pada Minggu sore hingga Senin dini hari.
Banjir diduga akibat hujan yang mengguyur wilayah ibu kota pada Minggu sore dan banjir kiriman dari wilayah Bogor, Jawa Barat.
Banjir menggenangi warga di RW 07 di kawasan Kebon Pala, Kampung Melayu, Jakarta Timur.
Banjir ini berasal dari luapan Kali Ciliwung yang berada tidak jauh dari permukiman.
Hingga Minggu dini hari, ketinggian air yang merendam ratusan rumah warga berkisar antara 10 cm hingga 1,5 meter.
Menurut Ketua RT 05 RW 07 Kebon Pala Amiruddin, sebagian warga telah diungsikan ke tempat yang lebih aman.
Terlebih adanya informasi dari BPBD DKI Jakarta yang menyebut bahwa air akan kembali naik pada Senin pukul 3 pagi.
Sekitar tadi sore jam 3 sampai saat ini belum surut ya.
Mungkin ada informasi lagi nanti ada kenaikan air lagi dari Depok sekitar jam 3 subuh.
Khususnya di wilayah saya ya, di dekat kali itu sekitar 1-1,5 meter lah di dalam rumah.